Berbagai cara dilakukan pelaku usaha untuk mengelabui Satgas COVID-19 yang melakukan operasi pelanggaran PPKM.
Seperti di Kota Parepare, Sulawesi Selatan, beberapa warung kopi kedapatan tetap buka saat dirazia aparat pada Rabu malam.
Meski sudah menutup rapat pintu hingga mematikan lampu, petugas justru mendapati sejumlah pelanggan tengah asyik nongkrong di warung ini.
Makan di tempat itu sampai jam 9 malam, kemudian dari ada jeda waktu antara jam 9 sampai jam 10 itu masih memungkinkan pesan antar. Lewat daripada itu, Pak, tidak ada.